Menteri Perhubungan bersama jajaran Direktorat Kelayak Udaraan dan Pengoperasian Pesawat Udara.
Memeriksa kondisi pesawat Lion Air Boeing 737 MAX 8.
Untuk memastikan kelayakan, keselamatan, dan sesuai dengan standar operasi.
Budi Karya Sumadi merekomendasikan pemberian sanksi untuk petugas perawatan pesawat Lion Air.
Bersama pejabat Direktorat Kelaikan Udara dan Pengoperasian Pesawat Udara dan Otoritas Bandara,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memeriksa pesawat milik maskapai Lion Air jenis Boeing 737 MAX 8.
Pesawat terbang jenis inilah yang jatuh di perairan Tanjung Karawang.
Hampir semua bagian komponen pesawat diperiksa.
Mulai dari bagian kokpit, ban pesawat, hingga prosedur pelayanan standar.
Hal ini dilakukan guna memastikan kelayakan dan keselamatan para penumpang.
Agar tidak terjadi musibah yang sama di kemudian hari.
Budi Karya Sumadi mengaku sudah memeriksa pesawat Boeing 737 MAX.
8, termasuk audit khusus pesawat milik Lion Air berkaitan pelaksanaan proses.
Pemeriksaan petugas perawatan Lion Air akan diserahkan ke KNKT agar bisa segera diberikan sanksi. Langkah yang sudah dilakukan adalah melakukan inspeksi terhadap pesawat 737 MAX yang dimiliki Lion dan Garuda, dan sudah dilakukan terhadap 11 pesawat. Tadi kita ke sana itu adalah salah satu pesawatnya.
Yang kedua, sejak beberapa hari yang lalu sudah dilakukan special audit.
Berkaitan dengan juga 737 MAX milik Lion.
Dan unsur-unsur berkaitan dengan SOP.
Berkaitan dengan kualifikasi daripada awak pesawat.
Dan koordinasi dengan pihak-pihak stakeholder yang lain.
Dalam waktu dekat ini akan kita dapatkan laporannya.
Sementara itu, Managing Director Lion Group mengatakan.
Dari 10 pesawat jenis Boeing 737 MAX 8 yang dimiliki maskapai Lion Air.
Semuanya sudah layak terbang.
Bahkan maskapai Lion Air juga berencana membeli 50 pesawat sejenis hingga 2000.
50 pesawat dalam kurun waktu berapa tahun itu, Pak?
Sampai dengan tahun 2000.
Nanti operasikan di Indonesia semua?
Artinya dengan adanya kejadian ini gimana, Pak?
Apakah ada reschedule untuk pembeliannya atau gimana, Pak?
Kami tinggal nunggu arahan dari Kementerian Perhubungan.
Kan mereka melaksanakan fungsi audit.
Kalau kami diminta untuk mereschedule.
Kami akan lakukan, kami akan melapor kepada Kementerian Perhubungan.
Atas insiden jatuhnya pesawat Lion Air.
Tiga petugas maintenance Lion Air dilakukan pemeriksaan oleh DKPPU.
Atau Direktorat Kelaikan Udaraan dan Pengoperasian Pesawat Udara.
Dan Dirjen Perhubungan Udara.
Hasil pemeriksaan itu nantinya berupa penilaian.
Yang akan diberikan kepada KNKT untuk diberikan sanksi.
Dodi Wahyudi, Tangerang.